Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya, sudah bergabung bersama kami Mutia Nanda Aulia, pengurus PPI Kyoto Singa.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Nanda, Mbak Mutia Nanda Aulia.
Nah, ini kita mau tanya nih mengenai menjalankan new normal di Kyoto. Ini seperti apa Mbak di sana?
Ya, seperti yang sudah dibahas tadi, jadi Jepang kan saat ini kita memang tidak secara ketat dibatasi.
Tapi memang bisnis-bisnis sudah mulai tutup, terus ya keadaan kota menjadi sepi. Rata-rata warga juga pada diam.
Di rumah seperti itu.
Kemudian untuk kegiatan belajar mengajar apakah sudah kembali normal mengingat memang pada bulan Juni nanti para siswa SMA akan masuk ke university, Mbak?
Oke, untuk saat ini, karena di Jepang tahun ajaran baru dimulai bulan April, Mas.
Jadi untuk beberapa universitas yang sudah berjalan, mereka membuat kebijakan untuk selama satu semester dijalankan secara online. Salah satunya.
karena seperti kampus saya juga itu dijalankan satu satunya secara online

Banyak kegiatan labnya yang harusnya mereka membuat praktikum atau banyak rapat itu memang masih harus masuk ke kampus, tapi mulai dibatasi misalnya hanya beberapa hari dalam seminggu atau jamnya dikurangi.
Mbak, di sana banyak nggak sih Mbak pelajar Indonesia yang juga sambil belajar juga sambil bekerja?
Di sana dan apakah ada sempat mendapat terkena PHK lalu kemudian bisa bekerja kembali setelah new normal ini berlangsung di sana?
Oke, untuk mahasiswa Indonesia sebenarnya cukup banyak.
Di sini kalau Kyoto, kalau saya bilang mungkin seperti Jogja yang merupakan kota pelajar.
Di sini banyak sekali kampus sehingga mahasiswa asingnya pun banyak.
Dan ya memang seperti yang Mbak Lady bilang, karena kebetulan pelajar juga tidak semuanya dengan beasiswa.
Jadi ada yang dengan bekerja dan mencari uang sendiri.
Memang beberapa ada yang terdampak karena.

Ya Mbak, ini terkait dengan bantuan dari PPI sendiri bagi warga negara Indonesia yang terdampak di Kyoto.
Tadi Anda katakan.
Ada beberapa memang yang masih bekerja tapi kehilangan pendapatan karena pembatasan jam kerja.
Lalu seperti apa nih, Mbak?
Oke, di sini dalam kapasitas APPI kita berusaha membantu teman-teman pelajar Indonesia yang ada di sini. Jadi salah satu alternatifnya kami saat ini membuat

Harapannya bisa membantu teman-teman yang
Terdampak negatif dari COVID ini.
Lalu komunikasi juga dari KBRI Jepang seperti apa, Mbak, kepada warga negara Indonesia yang ada di sana?
Komunikasi sih berjalan baik, Mbak.
Jadi kalau di sini Kyoto kebetulan kita masuknya ke ranahnya.
KJRI, Konsulat Jenderal Osaka.
Jadi di sini KJRI sih mensupport sebisa mungkin berkomunikasi dengan mahasiswa.
Mahasiswa dan penduduk Indonesia yang tinggal di sini gitu.
Ya, Mbak Mutia, ini kalau kita tadi informasikan sudah mulai dilonggarkan ya lockdown di sana.
Lalu seperti apa sih Mbak bentuk teknisnya?
Apakah memang orang sudah leluasa berbelanja, kemudian datang ke restoran?
Ataukah memang masih ada aturan-aturan yang ketat yang harus dipenuhi oleh warga yang ingin melakukan aktivitas di luar rumah?
Oke, mungkin perlu diketahui dulu.
Kalau di Jepang kita tidak ketat.
Ya, Mas. Memang ada pembatasan-pembatasan yang mengakibatkan misalnya kalau toko-toko yang menjual minuman keras itu akhirnya cuma boleh sampai jam 7 malam seperti itu. Tapi
Untuk pembatasan sebetulnya sih masyarakat tetap berjalan seperti biasa.
Maksudnya kalau mau keluar rumah ya tetap keluar rumah. Memang hanya
Perbedaannya adalah karena semakin sepi, banyak toko yang tutup, jamnya tutup, jadi sehingga kota.

Misalnya tidak boleh keluar sama sekali itu juga tidak.
Seperti biasa kan pasti banyak juga mereka para wisatawan yang berkunjung ke pusat wisata yang ada di sana.
Bagaimana sekarang kondisinya?
Oke, sekarang kondisinya sangat sepi, Mbak.
Jadi saya pun sudah lama tinggal di Kyoto kaget juga ngelihat kota.
Dan mayoritas sebenarnya banyak orang asing begitu.
Akhirnya Jepang kemarin membatasi orang asing masuk ke dalam negeri.
Akhirnya sepi sekali.
Baik, Lebaran ini tinggal dalam hitungan hari ya Mbak Mutia.
Apakah memang meskipun tadi Anda katakan tidak ada pembatasan yang ketat di Kyoto maupun di Jepang sendiri.
Tapi apakah akan ada perubahan dalam merayakan Idul Fitri tahun ini, Mbak?
Perubahannya sih memang sekarang kan dihimbau untuk tidak melakukan.

Karena kita mau mengurangi perkumpulan orang-orang.
Itu mungkin yang sangat membedakan dengan lebaran-lebaran tahun lalu. Kalau dulu.
Mahasiswa asing di Kyoto kita masih suka berkumpul. Baik.
Sama Indonesia maupun Muslim dari negara lain.
Tapi kali ini mungkin terbatas.
Jadinya hanya yang dekat rumah saja.
Nah, ini berbicara juga masih new normal nih, Mbak. Kalau
Di Indonesia ini kan masih belum new normal.
Tapi kalau misalnya ada kedatangan dari luar negeri terus ke Indonesia,
Ini ada yang harus menjalani karantina.
Nah, bagaimana kalau di Jepang sendiri, Mbak?
Kalau misalnya warga negara asing datang di Jepang, seperti apa peraturannya?
Mungkin mirip ya, Mbak.
Jadi kalau di sini pertama kalau warga negara asing, beberapa negara mungkin sekitar 100 lebih termasuk Indonesia.
Betul-betul tidak bisa masuk, Mbak. Jadi
Mulai dari sekitar tanggal 28 Maret sampai kurang lebih sekarang ditetapkan 31 Mei. Nah, tapi untuk
Misalnya orang-orang yang memang permanen resident Jepang.
Atau misalnya punya visa permanent resident kemudian kembali ke Jepang.
Itu ya dia karantina selama 2 minggu kurang lebih.
Mbak, ada nggak kira-kira rencana acara yang akan digelar sepanjang tahun ini setelah adanya new normal?
Ataupun setelah dibuka kembali ataupun pelonggaran pembatasan sosial di sana?
Karena sebetulnya new normal ini pun baru mulai akan dijalankan ya Mbak.
Jadi memang kita pun masih memantau.
Untuk sementara ini sih orang-orang masih belum terlihat apakah ada kegiatan yang akan dilakukan ke depannya. Gitu.
Soalnya kalau untuk PPI sendiri, kita.
Kita pun sebisa mungkin kegiatan dijalankan online. Oh, oke.
Baik, terima kasih sekali Mbak Mutia Nanda.
Sudah berbincang pada pagi hari ini langsung dari Kyoto.
Terkait dengan bagaimana Jepang nanti mempersiapkan diri untuk new life.
Dan juga bagaimana aktivitas warga di sana.
Betul, yang sudah berjalan beberapa hari di sana.
Baik, terima kasih Mbak Mutia.